Siapa sangka, lilin-lilin cantik ini terbuat dari bahan-bahan bekas loh. Bahan dasarnya adalah minyak.
Goreng bekas pakai atau biasa disebut dengan minyak jelantah. Jika biasanya minyak jelantah
Dibuang jika sudah tidak lagi dipakai, tapi di tangan ibu-ibu di Kecamatan Mandalajati,
Kota Bandung ini justru minyak jelantah diolah menjadi lilin warna. Selain minyak jelantah, bahan-bahan yang
Digunakan antara lain krayon bekas pakai serta lilin. Cara membuatnya sederhana, masukkan minyak.
Jelantah ke dalam kaleng bekas bersama lilin dan juga krayon bekas sesuai dengan warna yang
Diinginkan, lalu letakkan di atas air mendidih. Untuk menambah aroma agar lilin menjadi wangi.
Tambahkan cairan pewangi. Masak selama kurang lebih 10 menit. Setelah cair dan warna dari krayon bekas
Tercampur, lalu dinginkan dan tuang ke dalam wadah sesuai.
Ukuran yang diinginkan. Awalnya itu tercipta ide ya, minyak jelantah tuh kok kayaknya sekarang.
Dibuang gitu ya, percuma, nggak ada manfaatnya. Nah, terus ibu-ibu itu ada yang request gimana caranya ya.
Biar kita bisa memanfaatkan minyak jelantah. Nah, akhirnya dapatlah ilmu gitu ya untuk pembuatan lilin.
Hias. Jadi ada Lilin hias pun bisa dikreasikan menjadi beberapa warna dengan hasil yang cantik.
Tertarik untuk mencoba membuatnya sendiri di rumah? Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.